Dan terkait hal ini, sebelumnya Presiden Joko Widodo mendukung Baiq Nuril agar mengajukan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung.
Namun MA ini tetap bergeming dan juga memenjarakan Baiq selama 6 bulan dan denda 500 juta.
Dan berikut ini kami sampaikan kembali perjalanan kasus Baiq Nuril yang telah berlangsung sejak 2012 lalu.
Kasus Nuril bermula pada 2012 saat Nuril menerima telepon dari kepala sekolahnya.
Yang menceritakan tentang hubungan badannya dengan seorang perempuan yang dikenal Nuril.
Kemudian pada 2015, rekaman percakapan telepon Nuril dan kepala sekolahnya tersebut tersebar luas.
Dan membuat kepala sekolah M melaporkan Nuril ke polisi.
Hingga pada Maret 2017, Nuril dikenakan pasal Undang-Undang ITE dan Nuril pun ditahan polisi.
Mei 2017, kasus Nuril masuk persidangan di Pengadilan Negeri Mataram.
Permohonan Nuril menjadi tahanan kota pun.
Dikabulkan hakim.
Pada 26 Julinya, Nuril divonis bebas.
Pada 26 September 2018, Majelis Kasasi memvonis Nuril dengan hukuman penjara.
Namun jaksa menunda eksekusi Nuril pada November 2018 dan dikabulkan MA.
Setelah mendapat dukungan dari berbagai pihak, pada Januari 2019 Nuril pun mengajukan PK.
Dan balik melaporkan kepala sekolah M ke polisi, namun polisi menutup kasus tersebut.
Dan pada Juli 2019, MA pun akhirnya menolak PK Nuril.